Si Amira beli obat aja.
Siksa.
Utari. Bisa.
Badannya makin panas.
Padahal kan udah dikompres dari tadi.
Kok badannya masih panas banget ya?
Amira tahu banget, Bu.
Kalau ibu masih mau banget ketemu sama ayah.
Tapi kok sampai kayak gini banget sih, Bu?
Tapi Ibu tenang aja ya.
Ibu pasti bisa ketemu sama dia.
Amira pasti akan mempertemukan ibu sama dia, Bu.
Amira janji sama ibu.
Selalu ngasih harapan-harapan kosong sama ibu kamu.
Gara-gara kamu, dia bisa linglung begitu.
Mama sendiri nggak tahu kan apa yang udah aku lakuin.
Supaya ibu bisa ketemu sama ayah.
Ya, tapi mana hasilnya?
Kamu itu nggak seharusnya ngaku-ngaku sebagai anaknya Ihsan.
Anak Ihsan itu nggak akan pernah membuat ibunya jadi sakit begitu.
Anak Iksan itu pasti akan bisa mendatangkan Iksan kembali ke rumah ini.
Kalau memang Iksan masih hidup.
Ini ibu kamu sakit begitu.
Gak ada gunanya kamu.
namanya dengar bentuknya
Maaf, saya sepertinya.
Datang terlambat ke rumah Bu Leni. Ya, soalnya saya
Mudah-mudahan.
itu dokter aduari yang uplift
Itu ayah. Ayah.
Gila tuh orang.
Nyebrang gak ada otaknya.
Kamu kalau nyebrang itu harus hati-hati.
Kamu nggak apa-apa?
Mau saya buru-buru, Pak.
saya harus kejar mobil itu
Apa nih, Pak? Oh, maaf, tunggu.
Apa ini yang kamu cari?
Mbak mau ngapain, Mbak?
Mas boleh lihat orang di dalam ini?
Boleh, Mbak, bentar.
Ada apa ya, Mbak?
Ayah, ayah di mana sih ya sekarang?
Kapan Amira bisa ketemu lagi sama ayah?
Sudah, Amira, kamu jangan menangis.
Sebenarnya siapa yang kamu cari sampai kamu nekat seperti itu?
Bapak nggak usah sok ikut campur ya, Pak.
Ini semua tuh gara-gara Bapak, tau nggak?
Ya Allah, tolong tunjukkan caranya supaya bisa ketemu sama ayah, ya Allah.
Apa pun itu, gimana pun sulitnya, pasti akan aku tetap jalanin.
Tolong ya Allah, pertemukan aku sama ayah.
Ngapain Bapak ke sini?
Supaya Bapak senang, supaya Bapak puas.
Saya cuma mengkhawatirkan kamu.
Saya nggak butuh apa-apa dari Bapak.
Bapak bisa pergi sekarang.
Saya akan pergi.
Setelah saya yakin kamu akan baik-baik saja.
Indonesia.
Aku
saya akan pergi
saya akan pergi
saya akan pergi
saya akan pergi
Pak.
Tolong dong, Pak, berhenti, berhenti kayak gini.
Ada apa sih sama Bapak?
Kenapa tiba-tiba Bapak sikapnya jadi baik banget sama saya?
Bapak mau apa dari saya?
Bapak tahu, kalau Bapak kayak gini hati saya semakin sakit, Pak.
Karena saya sama sekali nggak bisa nerima satu kebaikan pun dari Bapak.
Saya cuma mau menebus semuanya ke kamu.
Perbuatan saya di masa lalu.
Kesalahan saya ke kamu.
Saya ingin menebusnya.
Gak akan bisa.
Mau Bapak ngelakuin apa pun.
Gak akan pernah bisa ngembaliin ayah saya ke saya.
Ayah saya nggak akan pernah bisa kembali lagi.
Tapi kalau Bapak memang pengen nebus kesalahan Bapak,
Cuma satu, Pak.
Si Amira beli obat aja lama.
Badannya makin panas.